Nah, kalau kita lihat, Rusia pasti mengargumentasikan bahwa serangan yang dia lakukan itu didasarkan pada hak untuk membela dirinya.
Sempet ikut sekolah copet?
kota ini juga berada di kota yang sangat keras
Biasa netral dalam hubungan luar negerinya?
Haknya, yang bukan hak dia yang diambil, yang punya dia.
Kartu identitas anak juga ada di situ, terus uang.
Menurut Bang Mul, menjadi pencopet harus pintar membaca situasi dan karakter calon korban.
Ya, ini sebelumnya kita kan ada yang ngerem tuh.
Namun, areal parkir di beberapa pasar yang masih terbatas.
Pelatihannya nih udah ada macam-macam Abang.
Saya pun mencoba beberapa gerakan dasar barongsai.
Kalau udah lu main udah keluar dari gua.
Adalah hasil kerjasama antara pihak ketiga dengan Perumda Pasar Jaya.
Itu yang kita mau ini.